Sejumlah warga dari luar Pulau Lombok ini juga memilih menyaksikan MotoGP Mandalika dari atas bukit kuburan di depan pintu masuk sirkuit.
Hal ini mereka lakukan lantaran tidak punya tiket Mandalika.
Sejak Sabtu pagi, sejumlah warga sudah tiba di sebuah bukit yang berlokasi di depan pintu masuk sirkuit Mandalika, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Mereka sengaja naik bukit tersebut untuk bisa menyaksikan rangkaian MotoGP Mandalika di hari kedua.
Dan bukit ini sebenarnya merupakan area pemakaman warga.
Dan untuk bisa menaiki bukit, warga harus melalui sejumlah pos penyekatan dan pemeriksaan yang dilakukan oleh petugas.
Selain itu, mereka juga diminta untuk menitipkan sepeda motor di area parkir barat sirkuit.
Dari lokasi parkir, warga pun harus berjalan kaki sejauh 2,5 km menuju bukit.
sejumlah warga dari luar
Warga dari luar Pulau Lombok rela melakukan ini untuk bisa menyaksikan MotoGP karena tidak memiliki tiket.